Pemerintah siap menindaklanjuti putusan MK terkait Undang-Undang Cipta Kerja.
Revisi Undang-Undang Cipta Kerja akan berjalan cepat sehingga tidak perlu dimasukkan dalam prolegnas prioritas 2020.
Pemerintah melalui Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli mengatakan
Revisi Undang-Undang Cipta Kerja akan masuk dalam daftar kumulatif terbuka.
Yasonna menambahkan, revisi Undang-Undang Cipta Kerja akan dibahas secara paralel.
Dan diharapkan dapat diprioritaskan untuk dibahas pada awal tahun 2020.
Menkumham memastikan pihaknya akan bersinergi dengan DPR.
Agar perubahan Undang-Undang Ciptaker dapat berjalan efektif.
kita memiliki investasi dalam dan luar negeri